Media sosial beberapa hari ini sempat heboh soal rumah yang dikenal dengan rumah
Horor di Banjar Dukuh, Desa Dauh Peken, Tabanan, Bali. Berita ini pertama kali diupload di media
Sosial 7 April 2022 oleh Yayasan Bawa atau Bali Animal Welfare Association atas temuan sejumlah
Anjing mati di rumah semi permanen di desa itu. Dalam unggahannya terlihat beberapa kandang
Anjing di sisi-sisi rumah yang di dalamnya terdapat sisa bulu anjing mati, ruangan yang berisi tulang.
Kerangka dan tengkorak anjing, serta basement yang juga terdapat kerangka anjing. Diperlihatkan juga.
Lantai yang penuh kotoran dan beberapa mangkok hewan peliharaan. Diperkirakan anjing-anjing mati
Akibat kelaparan dan kehausan, serta dibiarkan di dalam kandang atau terkunci di dalam ruangan.
Rumah dengan tanah seluas kurang lebih 1 are inilah sempat dilaporkan oleh warga, kemudian ditemukan.
Dengan pihak kepolisian juga dan juga oleh pihak penyelamat hewan yang ada di.
Bali ini melihat ke dalam dengan kondisi yang cukup memprihatinkan, di mana terdapat kurang lebih 7
Bangkai anjing yang kondisinya cukup memprihatinkan, seperti saya infokan tadi adalah sudah bahkan di antaranya.
Sudah menjadi tulang belulang. Artinya di sini.
Diperkirakan rumah ini memang sudah ditinggal lama oleh seseorang beberapa bulan sehingga anjing-anjing.
Atau peliharaan yang ada di dalam rumah ini terbengkalai. Hingga saat ini sendiri kasus ini.
Sudah dilaporkan ke kepolisian dan tengah dilakukan penyelidikan untuk diketahui sebenarnya siapakah.
Pemilik atau mereka yang atau orang-orang yang sempat tinggal di rumah ini. Terkait kasus
Penelantaran anjing hingga mati ini telah dilakukan pelaporan oleh pihak yayasan bahwa
Ke Polres Tabanan. Tanggal 25 Maret kemarin kita menerima laporan dari tetangga yang mencium bau-bau.
Yang tidak enak dari rumah ini. Saat itu juga kemudian kita menurunkan tim karena waktu itu.
Sudah agak sore, kita berhasil menyelamatkan 3 ekor anjing. Jadi 3 ekor anjing itu.
Satu diadopsi oleh tetangga, dua ekor kita bawa ke klinik. Keesok harinya kita datang kembali ke
Lokasi bersama-sama dengan pihak kepolisian. Dari kasus ini, pihak yayasan menyelamatkan 3 ekor anjing yang masih hidup.
Dua anjing dilakukan perawatan, sementara satu ekor anjing diberi nama Jesse, dipelihara warga sekitar rumah.
Menurut warga, rumah horor itu ditinggali seorang perempuan yang kerap membawa anjing keluar masuk.
Belakangan orang tersebut menghilang dan warga kemudian curiga dengan aroma tak sedap keluar dari rumah tersebut.
Pak di sini yang di sini kan bapak saya, jadi dia yang tahu sama Pak Dewo yang sering begadang minum.
Dia yang tahu dia kenapa, terus yang dapat sempat tanya kenapa ini Pak Dewa mau pindah.
Katanya terganggu dengan bau-bau anjing yang kayaknya nggak enak tuh terawat.
Terus kadang-kadang kayak bau bulu terbakar, bulu-bulu anjing terbakar.
Pihak kepolisian saat ini telah mengantongi identitas pemilik rumah dari sejumlah saksi di lapangan.
Diduga rumah ini merupakan tempat penampungan anjing atau tempat penitipan anjing yang dikelola orang pribadi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Tabanan, Bali.